Sidang majelis dan hadirin yang kami muliakan.
Marilah kita mengikuti secara seksama dan hikmat.
Pelantikan presiden dan wakil presiden terpilih.
Hasil pemilihan umum 2019.
Bersumpah menurut agama Islam.
Di hadapan sidang paripurna MPR.
Yang akan dilanjutkan dengan penandatanganan berita acara pelantikan.
Hadirin dimohon berdiri.
Persiapan pengucapan Sumpah Presiden dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Presiden terpilih Republik Indonesia.
Dan Wakil Presiden terpilih Republik Indonesia.
Serta rohaniwan dimohon menuju tempat yang telah ditentukan.
Pengucapan Sumpah Presiden Republik Indonesia.
Demi Allah, saya bersumpah.
Akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar.
Dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya.
Serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban.
Dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya.
Memegang teguh Undang-Undang Dasar.
Dan menjalankan segala undang-undang dan peraturannya.
Serta berbakti kepada nusa dan bangsa.
Rohaniwan dimohon kembali ke tempat semula.
Persiapan penandatanganan berita acara pelantikan.